Alif, sampai juo akhirnyo.
Aduh, ini di mana sih?
Kok sepi banget, gak ada orang sama sekali.
Gue gak tau daerah sini.
Handphone gue di Susan lagi tadi.
Ini Bella pasti sengaja ngerjain gue.
Aduh, gue stupid banget sih.
Stupid, stupid, stupid. Kenapa gue tadi nurut aja pas Bella nyuruh gue turun dari mobilnya?
Ya pastilah Tika. Kita kan udah ngerencanain ini matang-matang.
Masa iya gak sukses sih?
Eh, kalian berdua yakin nurunin Wulan di situ?
Di situ kan sepi, udah gitu serem lagi.
Lagian nanti dia pulangnya gimana?
Ya udahlah Susan, biarin aja.
Dan dia udah ngakuin kekalahannya.
Baru deh kita cepet.
Gue yakin nih setelah ini dia gak bakalan songong lagi sama lo.
Secara dia kan takut kegelapan.
Mendingan sekarang lo matiin tuh handphonenya si Wulan.
Biar gak ada yang hubungin dia.
Kamu udah makan belum?
Darren, makasih ya. Tadi kamu udah nyelamatin aku.
Ya ampun, itu tuh udah menjadi tugas dan kewajiban aku.
Soalnya kan aku superhero nya kamu.
Iya, aku seneng deh kamu udah ngelindungin aku banget.
Ya harus dong.
Pokoknya aku bakal ngelakuin apa aja demi kamu.
Gigi saya harus dicopot ya, Dok.
Aduh, ini aduh sakit juga sih, Dok.
Kok gigi sih?
Oh iya udah, nanti kalau misalnya apa namanya?
Saya jadi apa namanya operasi.
Saya kabarin dokter lagi ya.
Lu datang ke rumah gue gak ngabar-ngabarin lu, bilang-bilang dulu ngapa?
Saya bosan sekali di rumah, langsung sini aja.
Eh, ko pu gigi kenapa kah?
Oh, gigi gue suka sakit ngilu gitu, jadi harus di ke dokter gitu.
Lu udah minum belum? Gue buatin minum ya.
Iya. Nggak bakal.
Tunggu bentar ya.
Saya penasaran.
Sekarang makin nih.

ya aku mau ke rumah gua
Sih? I.

Einstein itu gila.
Enough.

Telat. Ya kali.
eh turunnya pada pelat
kita lagi rebuilt
Tugas sekolah itu jadi nomor satu.
Nah, itu dia. Tadi tuh kita nyamperin Wulan ke rumahnya dia.
Wulannya nggak ada.
Wulan gak ada di rumah.
Kata pembantunya sih dia pergi, tapi gue juga gak tahu dia pergi ke mana.
Apa jangan-jangan si Wulan pergi sama si Roman?
Bisa jadi sih. Karena kan si Wulan suka diem-diem ketemu sama Roman.
Aduh, ini di mana sih?
Kok sepi banget, gak ada orang sama sekali.
Gue gak tau daerah sini.
Handphone gue di Susan lagi tadi.
Ini Bella pasti sengaja ngerjain gue.
Kenapa gue tadi nurut aja pas Bella nyuruh gue turun dari mobilnya?
Mau hujan lagi. Gak ada tempat neduh.
Man, Riza gak bisa siaran nih hari ini.
Lo bisa kan gantiin dia buat siaran hari ini sama gue?
Oh gitu. Yaudah boleh boleh. Yaudah gue berangkat sekarang ya.
Thanks ya, Man.
Sam, gue udah lama banget pengen nyetirin mobil lo ini.
Akhirnya kesampaian juga.
Kita mau ke mana nih, Sam?
Ya ke rumah gue lah.
Ya udah, ya udah.
Di jalan ada aturannya, bro.
Eh, gua tahu aturannya. Lo tahu nggak kalau mau belok pakai sen?
Eh, lu sosok tahu dah.
Eh, lu gak usah main fisik lu.
Ajar, ajar.
Woi, kejar woi.
Kira dapat juga dia.
Ayo kabur ayo. Kabur, kabur, kabur, kabur, kabur, kabur.
Gak apa-apa. Lain kali gak usah peduli sama gue.
Thanks ya, Man.
Man, lo udah di mana sih, Man?
Udah sore nih, siarannya udah mau mulai.
Ya, bentar lagi nih nyampe ya.
Ya, akhirnya lo datang juga, Man.
Telat ya gue?
Yaudah yuk langsung.
Akhirnya kita sampai juga, brother.
Oh iya, tadi untung ada si Roman yang nolongin kita.
Coba kalau enggak.
mungkin kita udah lebih bawa kebun gitu ya
Bisa aja apaan sih.
Oh ya udah, gue nyalain ASFM ya, dari Suara Hati nih.
Halo Axelover, kembali lagi dengan Gibran di sini.
Dan gue di sini Emily dalam acara apa, Gibran?
Harusnya sekarang ini Hugo nih yang nemenin Emily siaran.
Tapi karena Hugo lagi ada halangan, jadi terpaksa gue yang gantiin dia.
Gak apa-apa ya semua.
Jadi buat kalian-kalian yang fans banget sama Hugo, jangan kecewa banget ya karena Hugo nggak ada di sini malam ini.
Langsung aja, tema kita hari ini tuh apa sih?
Adalah inner peace.
Alias kedamaian hati.
Oke, lo bisa kasih tahu kita semua nggak sih bagaimana caranya biar kita tuh
Sebenarnya sih menurut gue ya, kuncinya cuma satu, ikhlas.
Karena kalau misalnya kita kepancing sama emosi, amarah, egoisme kita, kita nggak bakal dapet yang namanya inner peace.
Kedamaian hati itu, Gibran. Setuju gak lo?
Gue setuju banget sama lo.
Karena hidup itu kan gak semua hal yang lo mau bisa lo dapetin.
Bener banget, gue setuju tuh.
Soalnya lo tuh harus belajar untuk bersyukur atas apa yang Tuhan kasih ke lo.
Dan apa juga yang Tuhan gak kasih buat lo karena itu gak baik emang buat lo. Bener gak?
Kalian pernah gak sih ngalamin broken heart?
Malah ketawa sih?
Sam, Sam, jadi lu dari tadi diem karena lagi patah hati?
Sam, gue kasih tahu sama lo ya.
Cowok itu makhluk yang gak bisa sendiri.
Dan gak bisa kesepian juga.
Kalau kita udah gagal sama satu cewek, mending kita moving lah.
Kita cari cewek yang lain.